Sejumlah korban ledakan bom atau penyintas tak kuasa menahan haru saat mengikuti program deradikalisasi Badan Nasional Penanggulangan Teroris BNPT di kawasan Cisarua, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Selasa malam.
Tangis mereka pecah lantaran mengenang masa kelam serta bertemu langsung dengan para mantan pelaku teror.
Selain mempererat silaturahmi, mereka juga dibekali sertifikat serta modal usaha untuk melanjutkan kehidupan mandiri setelah mengalami kecacatan fisik.
Usai menjalani deradikalisasi, para mantan pelaku teror meminta masyarakat waspada faham radikal.
Menurut mereka, doktrin jaringan teroris merupakan pelintiran berbalut agama yang jauh dari intisari akidah.
Jadi imbauan saya kepada masyarakat yang ada di utama di seluruh Indonesia, jangan gampang terpengaruh dengan pemahaman-pemahaman radikal.
Karena saya lebih tahu yang udah pernah terlibat langsung yang diutamakan masalah keterlibatan.
Jalin Jantau, memang tempat pelatihan militer itu.
Jadi pemahaman itu sangat jauh dengan akidah ahli sunnah wal jamaah.
Dengan acara ini antara korban dengan mantan deradikalisasi bisa dapat saling menguatkan, bersilaturahmi, dan juga dapat menjalankan kehidupan yang baru lah.
ada resep dudukan tidak sih
Nggak sih, Teh? Kalau
Sendiri sih alhamdulillah enggak ya. Mungkin awal.
Awal aja, tapi.
Terkait kasus teror Makassar, BNPT memastikan jaringan JAD lama membentuk pola sel baru dengan rekrutmen anggota usia milenial.
Jaringan JAD merekrut pasutri pelaku bom bunuh diri dengan cara menjalani doktrin sebagai bulan madu lantaran belum lama menikah dan masih di usia muda.
Jaringannya dari jaringan Jamaah Ansaruddaullah. Ya.
Tapi orangnya merupakan orang.
Artinya proses dari rekrutan dari para seniornya yang terdahulu.
Yang hari ini juga antara lain para senior itu sudah ditangkap.
Termasuk mereka yang ditangkap pada bulan Januari di Makassar yang lalu.
Hingga kini kepolisian terus memburu jaringan teroris Makassar yang disinyalir tersebar di beberapa tempat.
Pemerintah meminta masyarakat bersama aparat memerangi potensi dan sel-sel faham radikalisme.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.